Pelatih Sintayong mengungkapkan kekecewaan kepada beberapa klub peserta liga.
Yang enggan melepas pemainnya untuk bergabung dalam pemusatan latihan.
Jelang kejuaraan Piala Asia U20 Maret mendatang di Uzbekistan.
Hal itu diungkapkan usai menggelar latihan bersama Timnas U20 di Jakarta pada Rabu.
Kekecewaan itu sangat mendasar, pasalnya baru 21 pemain bergabung.
Dari 30 daftar pemain yang dipanggil pelatih asal Korea Selatan tersebut.
Sintayong mengatakan para pemain yang belum dilepas Persija Jakarta dan Persib Bandung.
Merupakan pemain yang diproyeksikan mengisi posisi inti dalam formasi yang akan dimainkannya.
리그가 진행될 때 대표팀의 일정에 있어서는 무조건 소집을 다 해주는 조건으로 해서 리그가 진행되는 걸로 알고 있고, 나 또한 거기에 상당히 많은 것을 체육부 장관이나 경찰 쪽에 얘기를 해서 우리 리그가 진행되게끔 나 또한 많은 협조를 했는데, 막상 리그가 이제 진행이 되고 난
준비를 하고 있기 때문에 각자가 좀 희생을 해줘야 된다. 많이 도와줘야.
Sintayong juga terancam kehilangan Marcelino Ferdinand dan Ronaldo Kwateh.
Yang belum mendapat izin dari klub baru mereka di luar negeri.
Dengan belum bergabungnya 9 pemain itu.
Ia khawatir program latihan yang telah disusunnya akan terganggu.
Sementara itu, manajer Persebaya Surabaya menanggapi keluhan Shin Tae-yong.
Terkait bergabungnya Marselino ke Liga Belgia.
Menurut Yahya, Marselino adalah milik Persebaya.
Dibesarkan dan dibina oleh Persebaya sejak usia kelompok umur.
Jadi Persebaya berhak melepas pemainnya demi masa depan sang pemain.
agar lebih berkembang lagi.
Marcel itu adalah milik Persebaya.
Bukan punya STY, bukan punya Timnas.
Atau punya PSSI.
Dia itu miliknya Persebaya.
Jadi ketika dia mau di luar negeri, hubungannya klub dengan klub.
Tidak ada urusan dengan STY atau siapa pun.
Kalau Marcel dia tidak izin, tidak mendapatkan izin dari Persebaya.
Dia nggak akan bisa berangkat ke Belgia.
Tapi kalau udah dapat izin dari Persebaya ya udah selesai. Ini.
Ini yang kita sering terjebak di sini.
Skuad Garuda Muda akan memulai laga Piala Asia U20 pada awal Maret mendatang.
Timnas Indonesia tergabung di grup A bersama tuan rumah Uzbekistan, Irak, dan Suriah.
Federasi sendiri menargetkan Indonesia bisa lolos ke babak kualifikasi.
Sebagai tolak ukur persiapan menuju Piala Dunia U20 Mei mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.